Halo Sobat Rupiah, jumpa lagi di podcast Bank Indonesia bersama saya, Natya Ayu Chandrika Ramania.
Belum lama ini Bank Indonesia telah melaksanakan rapat Dewan Gubernur terakhir di 2020.
Dan juga telah melaksanakan pertemuan tahunan Bank Indonesia 2020.
Di kedua pertemuan tersebut, Bank Indonesia telah membuat asesmen tentang perekonomian Indonesia 2020.
Prospeknya seperti apa, dan juga tantangan yang akan dihadapi.
Sebelum memasuki 2024, kita lihat seperti apa refleksi perekonomian Indonesia di 2024.
Seperti apa prospek 2024 dan apa yang bisa dilakukan oleh Sobat Rupiah untuk mendukung ekonomi Indonesia.
Kita bahas bersama Asisten Gubernur Kepala Departemen Komunikasi Bank Indonesia, Bapak Erwin Haryono.
Pak Erwin, kita langsung aja nih. Oke.
Kemarin itu Bank Indonesia sudah mengumumkan hasil rapat Dewan Gubernur bulanan yang terakhir di 2024.
Nah, di situ disebutkan suku bunga kebijakan tetap di angka 6%.
Yang menarik, suku bunga kebijakan bulan ini disebutnya BI Rate.
Sementara bulan lalu BI 7 days reverse repo rate.
Boleh diceritakan nggak Pak, kenapa itu berbeda?
Sebetulnya 2016 kita pakai nama BI Rate.
Waktu itu kemudian berubah menjadi BI 7 Days Repo Rate.
Karena ada pergeseran operasional yang tadinya overnight.
Tapi sekarang kita berpikir sebetulnya lebih kepada simplifikasi dari komunikasi.
Daripada kita belibet ngomongnya BI 7 Days Repo Rate gitu.
Terminologi umum juga sebetulnya lebih banyak disebut sebagai suku bunga kebijakan.
Bank sentral itu sebagai policy rate gitu ya.
Di Amerika misalkan disebut sebagai Fed Fund Rate.
Jadi simply because communication sebetulnya.
Lebih simpel dan lebih mudah diingat.
Berarti konfirmasi sebenarnya tidak ada yang berubah dari angkanya. Tidak ada yang berubah.
Dari tenornya, hanya penamaannya yang untuk memudahkan sobat rupiah.
Nah, lanjut lagi, kita tadi ngomong RDG terakhir di 2000.
Nah, kita mungkin udah biasa ya.
Saatnya mau tahun baru nih, saatnya untuk merefleksi.
Nah, kalau ada satu kata yang Pak Erwin bisa gunakan untuk menggambarkan 2025.
Saya pengen pilih kata alhamdulillah.
Oh gitu. Kenapa, Pak? Kenapa alhamdulillah?
Di antara negara-negara yang terkena krisis.
Kita bisa standing tall dengan tubuh.
5% dengan inflasi yang terjaga.
Dengan juga nilai tukar pada saat semua emerging market economies gonjang-ganjing.
Indonesia dulu 2013, 2014 bahkan dikelompokkan sebagai negara-negara emerging yang fragile five.
Terus kemudian ada reformasi besar-besaran.
Kita ngebangun banyak hal pelan-pelan.
Kemudian secara ekonomi kita bisa tumbuh dengan baik.
Tapi juga secara sustainable gitu.
Dan kemudian terbukti waktu pas pandemi.
Waktu pas kalau Natya ingat kita pernah jadi presidensi di G20.
Bukan soal Balinya saja yang kemudian mempesona banyak orang.
Tapi kan juga performa ekonomi kita gitu.
Tadi Bapak bilang gitu bahwa alhamdulillah.
Pasti kan alhamdulillah tadi ya, setelah satu dekade.
Dari Fragile Five sekarang kita di tengah gonjang-ganjing.
Kita bertahan dan tetap stabil.
Nah, gonjang-ganjingnya itu apa saja sih Pak?
Indonesia itu kalau di ekonomi dikelompokkan sebagai negara-negara small open economies.
Disebut small open economies karena memang kita tidak cukup besar untuk mempengaruhi.
Global dan open gitu.
Pilihan kita menjadi sebuah perekonomian yang terbuka adalah.
Karena memang secara growth dia lebih bagus karena dia terbuka.
Bisa menerima sumber-sumber investasi dan sebagainya.
Tapi pada saat yang sama dia rentan terhadap gejolak-gejolak dari luar.
Yang kemudian masuk dan kemudian mempengaruhi perekonomian.
Nah, being a spawn open economics itu nggak mudah gitu.
Nah, kita saksikan kemarin, baru saja kita sembuh dari pandemi.
Belum sembuh-sembuh benar sebetulnya ya, setelah trauma yang begitu kuat.
Ukraine belum selesai, tiba-tiba Israel.
Juga pada saat yang bersamaan bahkan sebelumnya gitu ya.
Di ekonomi-ekonomi negara maju mengalami fenomena inflasi yang tinggi.
Dan kemudian mereka menaikin suku bunga kebijakannya.
Dan mempengaruhi kestabilan global market.
Dan kemudian semua faktor-faktor itu punya efek rambatan kepada ekonomi domestik.
Because being a small open economy yang tadi itu.
Domestik juga begitu, bahwa kita sudah banyak melakukan perubahan, transformasi.
Reformasi struktural, infrastruktur yang jauh lebih baik.
Tapi bukannya tanpa masalah gitu.
Industrialisasi kita juga belum mapan dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi dengan segala macam tantangan tadi itu.
Tapi kemudian faktanya adalah performa ekonomi kita tetap bagus gitu.
Ya banyak hal memang, itu tidak boleh berpuas diri ya.
Kalau balik lagi ke alhamdulillah nih Pak.
Kira-kira kalau Pak Erwin bisa sebutkan gitu,
Apa sih sebenarnya kunci atau indikator gitu ya?
Bahwa perekonomian kita itu memang cukup baik di 2020.
Jadi kita sudah punya tema besar yang kemudian disepakati secara nasional.
Yaitu tema reformasi tadi itu.
Secara di sektor real aja banyak sekali pembangunan infrastruktur.
Karena persoalan produktivitas kita yang membutuhkan perbaikan infrastruktur besar-besaran gitu.
Tapi pada saat melakukan perubahan besar-besaran tadi itu, reformasi struktural.
Bikin infrastruktur di mana-mana, tapi kita tetap menjaga ketahanan ekonomi supaya dia sustainable.
Ada pemikiran-pemikiran yang mendasar yang disepakati banyak orang, khususnya para pengambil keputusan.
Yaitu pentingnya menjaga sustainability. Bagaimana caranya?
Di fiskal kita juga sangat prudent.
Kita satu dari sedikit negara yang tetap mempertahankan fiscal rule.
Di mana fiskal defisit tidak boleh lebih dari 3%.
Kita langgar kemarin sedikit waktu pas pandemi gitu, karena emang itu situasi yang sangat-sangat darurat.
But then kita balik lagi ke situ.
Disiplin fiskal itu sesuatu yang sangat penting karena sustainability. Gitu.
Kita bisa bilang kita pengen bangun itu, bangun ini, bangun itu.
Tapi kemudian kalau kemudian semuanya dibiayai oleh defisit fiskal yang kemudian mengakumulasi utang.
Kalau misalkan kita pengen ngambil jalan pintas gitu dengan segala macam kebutuhan.
Apa susahnya nyetak duit kita di BI?
Tapi kan saya tidak pernah melakukan itu.
Punya fiskal yang disiplin, punya moneter yang terus menjaga kestabilan nilai rupiah.
Inflasi nilai tukar itu adalah elemen-elemen makroekonomi yang mendasar.
Yang kemudian menjadikan seluruh program tadi itu sustainable.
Dan pada akhirnya itu dipercaya oleh investor gitu.
Di samping performa dari real sector.
Tapi juga performa dari pengambil keputusan yang punya disiplin tadi itu. Punya.
Punya kesepakatan bersama bahwa reformasi struktural itu penting.
Tapi harus dilakukan secara prudent.
Luar biasa. Berarti tadi sinergi ya antara fiskal pemerintah dengan ya moneter Bank Indonesia gitu ya Pak.
Termasuk di ASEAN ya, Pak, karena kan memang 2023 itu salah satu highlight bagi Indonesia adalah keketuaan ASEAN 2023 tuh ya, Pak. Betul. That's
Kita punya presidensi atau keketuaan di G20.
Bahkan forum besar seperti G20 belajar dari bagaimana Indonesia memanage ekonominya.
Tadi itu bauran kebijakan fiskal, moneter, reformasi struktural dan seterusnya dan seterusnya gitu.
Yang kemudian kita package itu sebagai policy mix tadi itu.
Kita juga menginspirasi banyak orang tentang how we manage the economy.
Tapi kita juga mendorong percepatan-percepatan yang real di sisi pembayaran, sistem pembayaran.
Kita menginisiasi sebuah gerakan yang sangat relevan buat negara ASEAN, yaitu ASEAN Payment Connectivities atau Regional Payment Connectivities.
Karena memang dorongan digitalisasi lewat payment yang bisa menyatukan ASEAN.
Dan kemudian mendorong dia kepada cita-cita lama ASEAN sebagai integrasi ekonomi gitu.
Jadi pada saat tadi kita mendorong regional payment connectivity, kita berusaha melakukan integrasi melalui pembayaran.
Kita punya QRIS dong yang sangat kita banggakan. Thailand misalkan punya QR code Thailand standard.
Dan kemudian bisa ngobrol, kemudian kita bisa lakukan dengan negara lain, terjadi payment connectivity.
Ini juga sesuatu yang penting dan sudah dibicarakan sejak lama, bahwa ketergantungan kita kepada US dollar.
Di mana hegemoni US dollar itu begitu kuat, itu tidak sehat buat semua orang.
Itu sudah menjadi inisiatif global dan kemudian juga inisiatif regional.
Nah, menariknya si LCT itu adalah pada saat kita lakukan payment connectivity lewat QR code tadi itu.
Di belakangnya settlement transaksi antara orang Indonesia dengan orang Thailand misalkan.
Bisa dilakukan tanpa menggunakan US dollar gitu.
Jadi langsung rupiah ke Thai baht. Gitu. Jadi ada dua inisiatif besar pada saat yang sama.
Yang dulu hanya berhenti di sebatas wacana gitu. We make it real gitu.
Memang Indonesia itu kepemimpinannya di sisi internasional pun semakin kuat di.
Jadi tambahan lagi kebanggaan kita, keberhasilan ekonomi kita di 2020.
Oh gitu ya, udah go public, go international.
Tapi rasanya kalau 2024 perekonomian mungkin sudah lebih ada gambaran ya Pak.
Karena balik lagi ke hasil RDG terakhir di 2023 kan sudah disebutkan juga tuh.
Ada proyeksi ekonominya Bank Indonesia antara 4,7 sampai 5,5%.
Tadi memang dari 2023 oke, banyak yang positif dari perekonomian Indonesia.
Tapi buat Pak Erwin, apa yang menyebabkan kita begitu optimis untuk
2024. Di dalam RDG kemarin kita lihat ada secercah harapan yang lebih baik di 2000.
Makanya tadi proyeksi pertumbuhan kita 47 sama 5,5.
Inflasi juga bisa lebih rendah.
Karena di 2024 kita punya target inflasi yang lebih rendah.
Jadi Bank Indonesia itu untuk menjaga kestabilan ekonomi punya target inflasi.
Target inflasi yang menentukan bukan Bank Indonesia sendiri tuh.
Mulai tahun depan even lower menjadi 2,5.
Tapi kita tetap optimis di tahun depan kita punya proyeksi pertumbuhan yang sedikit lebih tinggi.
Tapi juga dengan confident kita untuk mencapai inflasi yang lebih rendah.
Karena emang targetnya lebih rendah gitu. Nah.
Bagaimana dong cara cara mencapainya gitu.
Nah, yang dibicarakan kemarin adalah memang ada beberapa perbaikan-perbaikan.
Tadi itu kita berharap isu geopolitik ini tidak sekencang di 23.
Bukan hanya isu ekonomi, sebetulnya ini lebih kepada isu kemanusiaan.
Tapi juga dampak ekonominya diharapkan lebih mild ketimbang yang kemarin.
Dan yang lebih penting dari itu adalah persoalan-persoalan mendasar di negara maju sudah ada titik terangnya.
Bahwa proyeksi-proyeksi terakhir dari ekonomi di negara maju lebih baik dibanding 2020.
Termasuk juga tekanan inflasi sudah mulai mereda.
Tidak sengeri tahun 2020.
Dan dengan demikian kita juga bisa melihat proyeksi-proyeksi policy response yang dilakukan oleh otoritas keuangan di sana juga tidak seketat seperti tahun 2023. Nah.
Kalau sebelumnya ada istilah, kalau masih ingat tuh higher for longer gitu.
Sekarang memang masih akan tinggi, tapi tidak lagi kita sebut sebagai higher gitu.
Sehingga terus kemudian ada istilah.
Yang sebelumnya higher, ya memang dia akan tetap tinggi, tapi tidak akan lebih tinggi.
Artinya adalah persoalan-persoalan yang kemudian terrefleksikan di dalam ketidakstabilan ekonomi global, khususnya di keuangan, tidak akan sendiri.
Di domestik, saya kira juga kita sekarang sedang menghadapi pemilu.
Cuman saya sih ngerasain, mungkin Natya juga ngerasain, pemilunya kan tidak sedramatis kemarin-kemarin.
Tapi kan juga kita ngelihat masyarakat Indonesia yang lebih dewasa gitu.
Tapi kan nggak harus kemudian menjadi sampai berantem gitu.
Kita lihat di banyak segi, ekonomi tadi kita sudah bahas ya.
Termasuk juga kesediaan sosial politik kita.
Jadi kita punya banyak alasan untuk lebih optimis di tahun
Dan menghadapi itu, kemudian Bank Indonesia ancang-ancang. Gitu.
Tapi kita akan lebih optimis pasti karena beberapa hal tadi itu.
Tapi kita tetap akan cautious gitu.
Karena tadi itu, kita harus selalu sadar bahwa Indonesia itu small open economy gitu.
Banyak sekali persoalan-persoalan global yang akan masuk ke Indonesia.
Dan itu harus kita jaga gitu.
Mungkin analoginya kalau kita ini di lautan gitu ya.
Dan kemudian ada kapal-kapal besar yang for some reason dia bergejolak.
Dan kemudian dia menambahkan gelombang On top of gelombang yang memang sudah ada di lautan. Ombaknya, iya.
Kita ngelihat si kapal-kapal besar itu dia sudah lebih stabil.
Sehingga gelombangnya tidak setinggi yang kemarin.
Sehingga dengan demikian si kapal kecil tadi kita itu bisa melanjutkan program-program reformasi yang memang terbukti sudah berhasil.
Dan ini saya pengen sekali ngomong ini.
Dengan demikian, harusnya itu yang menjadi dasar pada saat nanti kita punya leadership baru di negara.
Kita harus lanjutkan reformasi because it works gitu.
Siapa pun yang terpilih itu pasti putra-putra terbaik.
Harapan kita semua adalah kita lanjutkan reformasi struktural.
Dan memang bukti-bukti sudah sangat banyak.
Pilihannya melanjutkan dengan lebih baik saya kira.
Di antara tadi semua komponen yang kita bicarakan ya Pak.
Ada Bank Indonesia, mungkin pemerintah, LPS dan lain-lain yang akan menjadi pemain sebenarnya di ekonomi Indonesia.
Apakah masyarakat, apakah Sobat Rupiah ini juga masuk sebagai salah satu pemain sebenarnya, Pak?
Bonus demografi itu adalah sebuah dorongan penting untuk sebuah pertumbuhan ekonomi.
Kalau kita bisa memanfaatkan bonus demografi itu.
Ya Sobat Rupiah gitu kan.
Sebaliknya, apabila kita tidak bisa memanfaatkan bonus demografi,
Artinya pangsa terbesar dari masyarakat yang kalangan muda tadi itu tidak bisa kontributif.
Ya masa depan suram lah Madesu gitu.
Beberapa ekonom bahkan memperkirakan bahwa kalau kita tidak hati-hati.
Bonus demografi itu hilang.
Kita akan terjebak kepada apa yang disebut sebagai middle income trap.
Beberapa orang mengatakan Indonesia akan tua sebelum kaya.
Jadi gini, negara-negara maju kayak Jepang gitu kan.
Bayangin kalau Indonesia sudah masuk aging population tapi kita belum kaya gitu.
Nah, kembali ke pertanyaan Natya.
Itulah sebetulnya peran penting dari generasi yang sekarang gitu.
Saat memberikan kontribusi yang penting supaya kita tidak terjebak kepada middle income trap tadi itu.
Karena dunia sudah berubah gitu.
Cara-cara melakukan aktivitas ekonomi akan berubah.
Nah, teman-teman Gen Z yang sekarang sedang mulai mendapatkan penghasilan dan seterusnya,
Pada saat sama juga akan menjadi decision maker kan.
Pada saat misalkan Gen Z yang masuk ke Bank Indonesia lewat program PCPM.
Sooner or later, bahkan sekarang di Indonesia itu sudah bergeser.
Pemimpin-pemimpinnya sekarang sudah jauh lebih muda gitu.
Mungkin akan menghadapi konteks yang berbeda karena digitalisasi tadi itu.
Jadi saya pengen bilang bahwa digitalisasi itu akan banyak mengurangi banyak hal gitu.
Dari sisi kita melakukan aktivitas ekonomi.
Dari cara kita mengelola perusahaan, kalau punya perusahaan.
Bahkan dari cara kita mengelola ekonomi gitu.
Tapi saya sih optimis kalau ngelihat Sobat Rupiah ya.
Semangatnya ya harusnya bisa.
Masa depan bangsa ini sudah pasti ada di pundak generasi muda nih ya, Pak.
Kalau secara jangka panjang.
Tapi kalau jangka pendek nih, Pak, untuk 2025.
Kira-kira apa sih yang nyata yang bisa dilakukan masyarakat untuk mendukung perekonomian kita?
Yang pasti bahwa aktivitas ekonomi atau kemudian pertumbuhan ekonomi itu sangat tergantung pada partisipasi masyarakat gitu.
Nah, tetapi memang di dalam jangka pendek ini kita sangat berharap bahwa Indonesia bisa melakukan transisi politik ini dengan sangat mulus.
Dan kemudian kita bisa melakukan agenda reformasi.
Dan kemudian kita bisa punya program-program yang kemarin sudah terbukti baik.
Dan di situ juga ada peran penting dari keikutsertaan kita dalam proses transisi politik tadi itu.
Tapi lebih penting dari itu adalah bagaimana kemudian kita, khususnya.
Sobat rupiah ya, generasi muda itu lebih aktif ke dalam partisipasi ekonomi tadi itu.
Dan again, saya sangat ingin mengingatkan, digitalisasi itu sesuatu yang tidak terbantahkan.
Dia akan mengubah banyak hal gitu.
Adalah saat di mana kita harus betul-betul mempersiapkan diri untuk masuk kepada dunia baru digitalisasi.
Saya sangat percaya bahwa digital platform ini akan mengubah banyak hal.
Apabila kita siap, kita bisa melakukan semua itu dengan jauh lebih baik.
Dan apabila kita tidak siap, sebaliknya akan terjadi.
Bahwa platform ekonomi yang baru tadi itu mungkin tidak dikuasai oleh anak bangsa misalkan gitu.
Kalau emang kita tidak siap gitu kan.
Jadi 2024 alhamdulillahnya makroekonomi kita masih terjaga.
Kita punya optimisme yang tadi.
Sufficient condition-nya adalah peningkatan produktivitas.
Produktivitas khususnya tadi lewat penguatan-penguatan di kapabilitas kita di dalam digitalisasi.
Berarti memang orang Indonesia ini harus lebih melek tadi ekonomi digital gitu ya, Pak.
Dan tentunya ikut mungkin ya, misalnya yaitu UMKM, buka usaha, ikut.
Tadi, even dagang online pun itu sudah mendukung perekonomian sebenarnya.
Ya, Pak. Itu hal yang pengen, terima kasih nih saya jadi masuk.
Ada yang pedas pakai karet dua kayak gitu ya.
Semua orang beli pakai QRIS gitu ya.
Saya sekarang punya data nih sebagai tukang gado-gado gitu ya.
Dulu data itu tidak ada karena memang mereka terlalu kecil untuk membuat pembukuan misalkan.
Sekarang karena memang digitalisasi pembayaran saja hanya lewat QRIS.
Data yang kemudian kalau andaikan semua orang beli gado-gado saya pakai QRIS.
Dan jangan lupa kemudian saya bisa ngebangun apa yang disebut sebagai credit scoring. Nah,
Kemarin-kemarin bank mau ngasih pendanaan kepada saya.
Dia ngasih bunga yang tinggi karena saya nggak punya data.
Sehingga dengan demikian mereka menetapkan premi risiko yang tinggi.
Kalau sekarang saya punya data gitu.
Nah, hal kecil bahwa digitalisasi tadi itu bisa sangat mendorong pertumbuhan ekonomi.
Hanya dengan sebuah kris gitu ya, yang
Yang awalnya memang dimaksudkan untuk kemudahan pembayaran.
Tapi kemudian ada jejak digital dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi yang ingin saya sampaikan adalah pada saat semua orang sudah terlibat kepada digitalisasi.
Kita bisa lakukan banyak hal di situ gitu.
Dan sekali lagi sebagai digital.
Native nih, para sobat rupiah itu.
Mereka jauh lebih jago daripada saya gitu.
Melihat ekonomi Indonesia kalau emang Sobat Rupiah bisa berkontribusi lebih banyak.
Kepada program-program digitalisasi yang sedang kita lakukan.
Jadi itu adalah salah satu yang bisa dilakukan oleh Sobat Rupiah.
Untuk mendukung supaya ekonomi kita semakin bersinar di 2025.
Oke Sobat Rupiah, untuk info terkini terkait perekonomian Indonesia,
Jangan lupa untuk ikuti seluruh kanal media sosial Bank Indonesia.